Ikannya gede banget tuh. Iya, entah kan emang hebat. Pancingannya aja pancing ajaib.
Makanya, Pak, kalau jalan tuh lihat-lihat pakai mata pala, bukan pakai mata kakek.
Ya, entong cari perhatian aja tuh anak caper.
Emangnya anak baik, bukannya kayak lo bangor. Makasih ya, Dek, sudah nolong Bapak.
Ye, sama. Ah, diam lu. Dia tuh bukan anak baik, tapi dia cuma cari muka.
Bos, kan mukanya Sintong udah ada. Kenapa si bos bilang dia cari
Udin, mana sih lu? Gua aja lu. Ah. Yaudah, masuk ya. Tar dulu. Kayaknya Entong mau dikasih sesuatu tuh. Ini pancingan buat kamu. Mudah-mudahan pancingan ini bisa.
Bermanfaat buat kamu. Karena kamu anak orang baik. Ya, cuman pancingan bambu. Gak penting. Ya. Ntar juga. Beneran nih, Pak.
Ini buat kamu.
Mendingan Entong bawa masuk aja supaya kagak ada yang ngambil.
Mancing? Mau mancing di laut? Lo mau ke bawah ombak?
Kagak, mancing di danau.
Mancing di danau.
Tadi sore ada yang ngasih nih pancingan. Pas habis dikasih, tahu-tahu orangnya hilang.
Bang Entang, itu pancing ajaib.
Alah Lupan, tiap ada barang baru ngomongnya ajaib super. Nggak mungkin, belum tentu.
Udah, lanjutin makannya. Taruh tuh pancingannya.
Pancingnya pakai bambu.
Ini nih udah zaman modern. Mancing kagak perlu lagi pakai bambu. Nih, liatin kita nih mancingnya nih.
Pakai alat yang canggih.
Mahal ya, Met. Lihatin nih.
Iya, itu lagi tuh umpannya.
Tanah. Dasar lo.
Yang penting kan ikannya, bukan pancingannya.
Nggak pepe, Tong. Nggak usah dengerin omongannya mereka.
Tong mancing Siti aja pasti dapat.
Ngapain lu deket-deket sama Entong?
Dasar lo demek.
Denger ya, ntar tuh kita kagak bakalan dapet ikan.
Heh, Tam, udah ya.
Gue udah jijik deket-deket sama lu.
Ntar yang ada.
Arah malu bikin gue kagak dapet ikan lagi.
Mana nih, Din? Aduh.
Pegel ini, ya ampun.
Gara-gara lo ini mah ah.
Udah berapa jam nih?
Bos, ini mah mau berapa jam juga gak bakalan dapet.
Wah, gue juga tahu.
Wah, nih gue yakin nih di sini pasti banyak ikannya.

Siti tuh benar, kali aja nih danau nggak ada ikannya.
Ini lagi nih atuh.
Woi, berisik amat sih lu.
Jangan pada mancing di sini lo.
Pergi sana, pergi, pergi, pergi.
Kita juga bisa mancing di sini.
Eh, Bang, nih, kenalin.
Memet bin Rohmat kagak takut sama sampai-sampai.
Makan tuh pencarian.
Orangnya udah kagak ngejar lagi.
Si Entong dapet ikannya gede banget tuh.
Kita kan emang hebat.
Pancingannya aja, pancing aja.

Waduh.
No, di danau.
Kalau gitu jangan pakai lama.
Dia aja yang cari dapat kakap, apalagi kita yang bangkotan.
Udah mendingan kita mancing aja di danau.
Siapa tahu kita dapat ikan yang lebih gede dari ikan sintong, ya enggak?
Kalau gitu masing-masing ambil pancingan deh.
Kita lari ke sono aja yuk.
Semua orang juga udah tahu ini empang.
Ntar kalau Bang Madun datang, lu nih yang gua garis nih.
Kunci mulut lu.
masih memet bete
Dapet nih.
gue yang narik beli uga gue juga
Sama Memet aja nih kan ya.
Waduh, berat banget nih.
Siapa tuh bocah yang berani-berani mancing empang gue?
Eh, dia belum tahu kali gue Bang Madun.
Jangan kata orang, macan ketemu gue cium tangan.
Rapi, rapi, rapi.
Eh, gua bilang jangan lari.
Aduh, aduh.
Berani-beraninya lo mancingin empang gua.
Lah siapa suruh empangnya ada ikannya, kita pancingin.
dia kita pancingin
Anak siapa sih ini pada nih?
aduh aduh aduh
Ini lagi tinggal atuh gentung.
Cepetan lu, cepetan lu.
Naik, naik.
Mau kebun.
Lagi bermuram durja.
Gue udah tahu.
Pasti dia lagi mikirin gua.
Samperin mumpung kagak ada ustadz.
Tapi nggak apa-apa, Min.
Kentutnya aja manis.
Apalagi orang.
Udah pasti manis. Makanannya parfum.
hah makannya parfum
Alhamdulillah, doa emak terkabul, Tong, lu dapet ikan gede.
Pakai pancingan bambu gitu. Berarti itu pancing ajaib yang dipakai Sintong.
Kalau gitu buruan kita mancing, kita pakai pancing yang lebih modern.
Sembarangan aja lo ngomong. Lo pikir gue
Lu tuh yang bawa amis. Udah suruh pergi.
Buruan deh kita mau ke dapur.
Lu pada ini mau pada.
Pada mancing di danau, Pak Sabar. Kita mau mancing.
Mancing di danau.
Dapat ikan gede kayak.
Be?
Aja.
Jangan-jangan tuh ikan dari Belanda kali, Met ya?
Hasilnya juga beda.
Ntar dapetnya ikan bule.
Ah, lu Met bisa aja, Met.
Empannya gimana bikinnya?
Sama roti diubek-ubek aja.
Biar kata empan kita dari cacing.
Kita nggak kalah, pasti dapat yang gede.
Eh, anaknya mama kayak pinter.
Wis sana.
Eh, ngapain lu mancing di sini, Tong?
Lu tuh kagak level sama kita.
Eh, anak sial.
Ngapain lu kena?
Entong di sini aja.
Entong kan mau deket-deket Siti kan?
Diam aja deh lo.
Dasar bocah demek ya.
Pancingan gue.
Kagak takut gue.
Lu lihat lu ya kalau gua udah punya pancingan.
Lo kalau jalan pakai mata dong, jangan pakai dengkul.
Eh, Pok, yang nabrak bukan saya.
Demen, Pok, bisa demam gini, Pok. Waduh, Pok.
Nah, kebeneran tadi pancingan gue dipatahin sama orang.
Lah udah, ganti rugi bakal gue.
Gue bakalan dapet ikan gede.
Punya air itu, Po, jangan ngapa?
Kenapa emang sini lu?
Hah? Kenapa? Lu gak setuju gua ambil?
Ah.
Pokoknya ini pancingan buat gue.
Kebangetan banget lu, Po.
Udah kayak ikan piranha.
Kalau udah maunya kudu turutin.
Udah, kita nyari ikan lain dulu.
Udah 2.
Jam gue nongkrong di mari.
Kagak ada ikan yang nyaplok umpan gue.
Ini gara-gara pakai pancingannya si Salim sama Sami.
Aduh, umbul-umbulnya goyang.
Pasti ikannya gede nih.
Warga-warga orang kampung kumpul sini cepetan.
Ini pasti gue dapet ikan lebih gede dari Sintong.

Ya udah lu lihat nih, minggir, awas gede nih ikan nih.

Wah, Sintong dapat.
Ini tadi gede tuh.
Jangan sampai kendor.
Bukan main bener-bener lu tuh.
Ini tempat yang bikin hoki. Gua mancing di sini.
Aduh, aduh, aduh, aduh, kesel ya mama kayak aduh.
Suwe temen sih, Kang.
Nih, Pok, pesanan ikannya.
Waduh, Mama Kek.
Kan kita kan janjinya mancing bukan beli.
Daripada mancing ora entuk-entuk.
Mendingan tuku beli.
Sama aja dong.
Mendingan mama kayak pergi ke pasar tadi.
Tar lu. Mau ke mana lu?
Gede banget dong ikan lu.
Maafin gue soal yang tadi ya. Gue dapet ikan banyak nih. Mau tukeran gak sama gue? Lo kan cuma
Satu, tapi gede. Nah gue ada banyak. Iya. Nggak mau, Met. Wah, nggak mau dia mau make. Ngelawan. Oh, anak kampung. Mau apa enggak lo? Jangan dipalak dong. Kancam ke orang mau make lu. Hah? Ngelawan.
Mamake karo Memet.
Mak, ada kalung-kalungan. Masya Allah.
Sintong kok mujur mulu ya?
Itu kan ikan.
Yang boleh Mama Ke beli.
Hah? Iya, yang ditukerin kentong. Waduh, Pok. Bener apa itu? Bener. Entong.
Lu dapet dari mana? Hah?
Dalam isi perut ikan.
Rezeki lu bagus emang, Tong.
Besok kita langsung mancing ke danau.
Biar dapat emas.
Nggak boleh dengar yang enakan sedikit ya dari Sintong.
Makasih ya, Tom.
Lo emang anak yang jujur.
Haknya Entong. Tong, kalau bukan Entong, pasti kalung ini udah dijual. Dengan buat Ini kan kalung warisan.
Sekali lagi, makasih ya, Tong. Iya, Pok. Kalau gitu, Entong pamit dulu ya. Tunggu dulu, Tong. Tunggu.
Dari ikan gue. Ya kan kita udah tukeran ikan, Met. Tapi tuh gue nyesel. Ikan lu yang gede bikin gue.
Lu denger ya? Lu mau kasihin apa kagak tuh duit, ah? Enggak. Wah, lu berarti ngajakin gua.
Ribut lo. Serah. Wah, dasar lu. Kalau lepasin kagak siapa sih nih? Pak Ustadz. Lu ngapain situ? Mau ngapain? Kagak. Nih, sarungnya lecek tadi tuh, jatuh Diapain? Lecek, lecek. Mau ngapain itu?
Hah? Ngapain? Gini Pak Ustadz, kalau emas yang Tong temuin di dalam perut ikan yang semalam, Entong balikin.
Sama yang punya. Entong dikasih ini duit. Ikannya kan punya si Memet. Jadi Memet minta dibalikin.
Tapi kan kita udah tukeran, Pak Ustadz. Iya sih, Pak Ustadz. Tapi Pak, itu ikan kan hasil jerih payah Memet. Ya.
Tetep aja punya Memet. Ya nggak bisa, itu kan udah dituker. Nah, ini haknya si Entong dong, lo udah tuker sama si Entong. Makanya jangan suka.
Nuker-nuker barang sama orang. Bangor dasar lo. Denger nggak kalau gue ngomong? Eh?
Ini gara-gara lo nih, Tong. Lo mancing ikan, di dalam perut ikan ada kalung emasnya.
Akhirnya semua warga sini pada ikut-ikutan lu. Capek deh gua dah. Udah deh, ya, nggak usah.
Dipikirin tuh, biarinin aja dia ngikutin lo. Yang penting lo ngajinya harus tetap semangat.
Meskipun berduaan doang ya. Nggak boleh lemes, nggak boleh malas. Bener nih ya, semangat.
Nah, ini kan pada puasa, makanya nggak pada mau makan. Sariawan nih ikan, kagak mau makan.
Ah, bosen memakai.
Kok nggak dapet-dapet sih, Mama?
Ayo, wis sore ki.
No, lihat no, semua warga udah pada pulang.
Gue dari pagi nongkrong di mari kagak dapat ikan.
No, sampai gelap udah mau maghrib.
Si Entong bisa dapat ikan dua, ada emasnya segala.
Pancingan gua dia narik-narik.
Waduh, berat banget nih.
Bantuin dah semuanya.